Ya, kita ke informasi pertama, masyarakat Kota Depok tampaknya harus berpikir dua kali sebelum punya kendaraan roda 4.
Pasalnya, masyarakat yang mempunyai kendaraan roda 4 kini diwajibkan harus punya garasi di rumahnya.
Ya, peraturan ini, Fania, akan mulai berlaku pada tahun 2000.
Dan jika sudah berlaku, masyarakat akan didenda sebesar 2 juta rupiah.
Kewajiban memiliki garasi bagi pemilik mobil di Kota Depok, Jawa Barat tertuang dalam revisi Peraturan Daerah Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Nomor 2 Tahun 2012 tentang penyelenggaraan bidang perhubungan.
Dalam perda tersebut juga mengatur sanksi bagi yang melanggar.
Yakni jika terjadi pelanggaran dengan memarkir kendaraan di jalan dan mengganggu lingkungan akan didenda maksimal 2 juta rupiah.
Wakil Wali Kota Depok Pradi Supriyatna menegaskan.
Sanksi denda yang diterapkan masih dalam kajian.
Terkait dengan nilai, kalau yang memang sudah ada nih sebesar 2 juta rupiah.
Tapi tidak menutup kemungkinan bisa saja nanti lebih daripada itu.
Atau bisa juga kurang daripada itu, tergantung apakah nanti tempatnya ini sifatnya ini memang untuk usaha atau rumah tinggal atau seperti apa.
Pengesahan peraturan daerah ini mendapat tanggapan dari sejumlah pemilik kendaraan roda.
Pengecualian lah ya artinya.
Jadi bukan semua yang nggak punya garasi itu ada larangan gitu.
Kayak misalnya saya pribadi juga di rumah nggak punya garasi.
Cuman numpang sama tanah warga dan saya bayar di situ.
Artinya kan berarti kan ada salah satu warga yang membolehkan saya parkir di situ.
Nah, yang hal-hal yang seperti itu sebetulnya harus bisa dijadikan pengecualian di perda itu.
Namanya orang udah punya mobil, ya harus dipikirkan ya.
Jangan sampai mengganggu tetangga.
Jangan asal-asalan.
Kadang-kadang hanya karena punya mobil nggak punya garasi, ribut sama tetangga.
Itu kan gak baik.
Selain untuk menjaga fasilitas umum dan sosial, peraturan daerah ini disahkan dengan tujuan menjaga keteraturan di tengah warga dan terjaganya ruang milik jalan sesuai peruntukan.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.